Pernyataan Ketua Umum Partai Golkar Airlangga Hartarto.
Saat syukuran Partai Golkar pada Jumat lalu di Bali menjadi sorotan.
Pasalnya Golkar meminta jatah 5 kursi menteri jika Prabowo Gibran sudah resmi terpilih.
Namun Airlangga kembali menegaskan kalau Golkar belum memintanya kepada Prabowo secara langsung.
Kita 15 dari 58%, maka kita kontribusi 25% Pak Luhut.
Jadi kalau 25%, kalau bagi-bagi ya banyak-banyak sedikit boleh lah.
Kalau yang kita sebut lima itu minimalis.
KPU belum mengumumkan siapa presiden dan wakil presiden terpilih pada pemilu 2024.
Namun, Partai Golkar sudah ramai berbicara kabinet Prabowo Gibran.
Bahkan Ketua Umum Partai Golkar Airlangga Hartarto mengungkapkan.
Meminta jatah 5 kursi menteri saat syukuran Partai Golkar pada Jumat lalu di Bali.
Airlangga menyebut berdasarkan data Bapilu Golkar,
Hingga 80% kader dan simpatisan Golkar memilih Prabowo Gibran.
Airlangga menambahkan, dengan kemenangan Golkar di 15 provinsi,
Minimal mendapat jatah 5 kursi menteri dalam kabinet nanti.
Tetapi Airlangga menepis kabar.
Sudah meminta jatah menteri usai menghadiri rapat terbatas bersama Presiden Joko Widodo di Istana pada Senin siang.
Calon Wakil Presiden Gibran Rakabuming Raka merespons soal permintaan jatah 5 kursi menteri dari Partai Golkar.
Ada pembicaraan soal kabinet Prabowo Gibran.
Gibran meminta semua pihak bersabar sambil menunggu pengumuman resmi KPU.
Gibran memastikan itu adalah hasil pembicaraan antara dirinya dan Prabowo Subianto.
Soal apakah nanti Jokowi akan cawe-cawe,
Gibran menegaskan tidak ada hal seperti itu.
Untuk masalah menteri dan lain-lainnya nanti bisa dibicarakan lagi.
Didiskusikan lagi dengan Pak Prabowo ya.
Beliau selaku calon presiden.
Jokowi nanti akan juga ikut menyusun kabinet.
Belum ada pembicaraan itu.
Mungkin ikut andil untuk masih pertimbangan gitu.
Belum ada pembicaraan ke sana.
Kalau untuk masalah itu ya selama ini diskusinya dengan.
Saya dan Pak Prabowo, antara kami berdua.
Sementara itu, anggota Majelis Tinggi Partai Demokrat Hinca Panjaitan.
Menyebut setiap partai tentu ingin kursi menteri sebanyak mungkin.
Namun Demokrat memahami keterbatasan jumlah itu.
Sehingga menyerahkan sepenuhnya kepada diskusi antara ketua umum partainya dan Prabowo Subianto.
Dengan jumlah portofolio kementerian yang ada.
Dan lembaga-lembaga yang ada tentu menjadi penting untuk dibicarakan bersama.
Sehingga semua orang akan bertanya kan.
Demokrat dapat berapa, Partai Golkar dapat berapa, Gerindra dapat berapa, kan begitu.
Dan semua pasti punya kalkulasi dan memberikan masukan.
Tentu siapa pun inginlah sebanyak-banyaknya yang untuk ikut serta.
Karena semua juga mempunyai keringat yang sama.
Kendati ada permintaan jatah 5 kursi menteri dari Ketua Umum.
Golkar, Wakil Ketua Umum Gerindra Habibur Rahman yakin.
Airlangga tidak akan memaksakan permintaannya itu.
Pasti beliau tidak akan mungkin memaksa ya Pak Prabowo misalnya.
Atau teman teman koalisi yang lain untuk menerima apa yang beliau sampaikan.
Namanya aspirasi tentu boleh-boleh saja.
Cepat atau lambat, jatah kursi menteri memang akan terjawab.
Namun yang terpenting kini, daripada ramai-ramai berbicara kabinet,
Adalah menunggu pengumuman resmi KPU terkait hasil pemilu rampung dibacakan.